Jangan sampai konten yang kita unggah di media sosial itu berujung pada pidana ataupun perdata dari orang yang tidak berkenan.
Lah ya mungkin dia begitu kelakuannya.
Dokter spesialis gizi Samuel Utoro mengatakan,
Kemudian setiap anggota keluarga saling memberikan sapaan tahun baru.
Tim pelayanan Mimbar Suara Pengharapan.
Siapa yang akan menjadi pembicaranya?
Ya kalau di sini tuh katanya orang, katanya rasanya enak lain dari yang lain.
Pada hari ini menunjukkan Australia.
Jadi menurut saya ini sudah dihitung matang-matang.
Apa yang terjadi dengan penerbangan itu?
Akhirnya netizen ikutan terbawa ke sana gitu.
Sebelum kemudian masuk dalam kecurigaan atau kekhawatiran banyak pihak soal ada yang ditutupi begitu.
Cyberbullying dan juga satu.
Terdapat 8.000 lebih penyakit langka atau rare disorder di dunia.
Kita bisa melihat dalam 5 tahun terakhir ini misalnya kebijakan-kebijakan pemerintah yang itu semau gue.
Ya, tingkat kebersihan kacang hijau dalam mencuci ini sangat menentukan hasil dan kualitas bubur nantinya.
Namanya Doclang itu singkatan bahasa Sunda.
Oke, dari pihak, tapi secara kalau kita bicara finansial nih, kalau yang boleh disampaikan.
Detail terus mudah dimengerti, dia bikin pemainnya itu gampang lah untuk buat main basket gitu.
Main seperti yang selama ini dimainkan mereka.
Apalagi udah mumet sebulan kan gak ketemu keluarga, gak ketemu pacar, gak ketemu teman-teman kan.
Karena melihat evaluasinya ya.
Berarti 2 tahun lagi kita wawancara lagi ya.
Di Melbourne, yaitu Saxon.
Selamat siang, salam sehat selalu. Assalamualaikum.
Manusia tampak seolah-olah.
Apakah kontrol harga tersebut masih bisa dengan harga tertinggi?
Dan untuk keluarga inti itu maksimal 8 orang.
Tapi gue deket juga secara personal sama mereka.
Untuk memastikan bahwa tadi stok pangan.
Kita kan selalu mendengar sebenarnya apa sih yang menjadi keluhan dan concern.
Nah, ini persoalannya, padahal yang kita katakan, ini supaya orang tidak bicara hanya beautifikasi.
Banyak syarat yang bisa menonaktifkan CTSN ini.
Dan yang kedua adalah rumput laut kering tawar yang biasa diolah menjadi aneka makanan.
Role modelnya kita, gimana kita mau berkembang, lihat dia.
Kemudian ditujukan atau ini ditujukan kepada platform digital.
Yang menggantikan tempat Allah.